Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Ini sudah waktu imsak untuk di daerah Jakarta dan sekitarnya.
Jadi ditahan nih yang mau minum langsung minum sekarang.
Benar, masih ada mungkin beberapa waktu lagi begitu ya sebelum azan subuh. Azan subuh berkumandang.
Kita ke informasi lainnya, ini di tengah keterbatasan fisik.
Disable Motorcycle Indonesia atau DMI, kelompok bermotor para penyandang cacat,
Membagikan ratusan makanan ringan untuk takjil para pengguna jalan di Surabaya.
Lewat kegiatan ini ada banyak pesan yang ingin mereka sampaikan kepada masyarakat.
Namanya Abdul Syakur.
Sore itu, pria yang sehari-hari berprofesi sebagai guru tersebut.
Sibuk dengan teman dan keluarganya.
Mereka mengemas berbagai kue lengkap dengan kurma dan air mineral.
Kue itu akan ia bagikan bersama teman-temannya sesama anggota klub motor disabilitas kepada pengguna jalan.
Satu jam berlalu, pekerjaan pun usai. Syakur mempersiapkan diri.
Ia berganti dengan seragam kebesarannya, lengkap dengan rompi jeans berlogo klub motor kesayangannya.
Sebelum berangkat, ia tak pernah lupa ritual ke mana pun akan pergi.
Yaitu berpamitan dengan anak dan istrinya.
Bapak dua anak ini merupakan inisiator klub motor khusus penyandang cacat.
Sejak kecil, kedua kaki Syakur layu karena direnggut penyakit polio.
Syakur tak ingin hanya menengadah.
Bagi pria ini, acara sore itu membawa dua pesan sekaligus.
Bagi masyarakat dan juga bagi sesama penyandang cacat.
Teman-teman harusnya percaya diri.
Tidak perlu minder.
Karena kita sama sebenarnya.
Kita tunjukkan bahwa kekurangan kita adalah kelebihan kita.
Jadi apa pun yang terjadi itu memang udah kehendak dari Yang Kuasa.
Kita tidak perlu menyesali.
Tapi kita harus berusaha bangkit.
Bangkit dan bangkit kembali agar kita bisa eksis di dunia ini.
Bagi masyarakat, Syakur dan teman-temannya ingin mengatakan mereka tidak perlu dikasihani.
Hanya kesempatan dan kepercayaan yang mereka butuhkan.
Untuk menunjukkan bahwa mereka bisa mandiri.
Dengan mau berbagi, mereka ingin menunjukkan ke masyarakat bahwa mereka setara.
Itu sangat bagus sekali itu, Pak. Salut saya, Pak. Salut.
Bisa dicontoh dengan yang lain ya.
Orang-orang seperti gini aja peduli dengan Ramadan.
Apalagi yang seperti kita ini, salut.
Tak lebih dari 30 menit, ratusan makanan takjil ludes dibagikan.
Ada kepuasan di wajah mereka.
Berbagi dalam keterbatasan membuat mereka menemukan kesempurnaan.
Namun sampai saat ini, Syakur dan teman-temannya masih berjuang melawan diskriminasi.